Waspadalah saat menggunakan ponsel di tempat umum.
Di Bekasi, Jawa Barat, warga sebuah perumahan ponselnya dijambret saat sedang berboncengan sepeda motor.
Sementara di Ciamis, Jawa Barat, sejumlah remaja jadi korban perampasan ponsel saat bermain game di pinggir jalan.
Selasa sore, kamera pengawas di perumahan Wahana Pondok Gede Jati Asih, Kota Bekasi, Jawa Barat.
Merekam aksi tersangka penjamret yang mengendarai sepeda motor.
Dua tersangka yang melihat korban menggunakan ponsel saat berboncengan sepeda motor berputar arah.
Lalu menghampiri korban dan menjamretnya.
Dari keterangan korban yang ditemui Rabu malam, dirinya sempat berusaha mengejar tapi tersangka berhasil menghindar.
Tersangka yang panik sempat menabrak petugas keamanan perumahan yang berusaha mengadangnya.
Masih soal perampasan ponsel.
Di Ciamis, Jawa Barat, kamera pengawas merekam saat dua tersangka yang mengendarai sepeda motor.
Menghampiri sejumlah remaja yang tengah asyik bermain game di pinggir jalan pada Sabtu 23 Oktober.
Salah satu tersangka turun dari motor lalu merampas ponsel sembari mengancam dengan senjata tajam.
Polisi yang mendapat laporan adanya aksi perampasan ponsel langsung melakukan
Pengejaran dan berhasil menangkap tersangka.
Dalam rilisnya pada Rabu 10 November, Wakapolres Ciamis Kompol Aulia Abdul Jabar mengungkapkan.
Tersangka adalah residivis dan sudah 4 kali beraksi dalam kasus yang sama.
Ponsel saat ini menjadi salah satu objek yang diincar para pelaku kejahatan.
Masyarakat diimbau untuk waspada saat menggunakan ponsel di tempat umum.
Tim Liputan CNN Indonesia.